Saudara RR diamankan terkait dugaan penyalahgunaan narkoba.
Kami sudah cek ke Kasat Reskrim Polres Metro Jakarta Barat, benar.
Saudara RR diamankan terkait dugaan penyalahgunaan narkoba.
Sedang dilakukan pemeriksaan dan pendalaman.
Ya, yang jelas sekali lagi itu merupakan komitmen dari Bapak Kapolda Metro Jaya.
Yang senantiasa mengingatkan seluruh jajaran Polres, jajaran Polda.
Untuk mengungkap segala bentuk penyalahgunaan narkoba.
Dan tentunya pada kesempatan yang baik ini kami izin mengimbau.
Mari sama-sama kita bersepakat.
Untuk.
Memberantas, menanggulangi segala bentuk penyalahgunaan narkoba.
Bapak Kapolri sudah menyiapkan nomor handphone 110.
Mengingatkan kami dan jajaran untuk mensosialisasikan.
Agar masyarakat mudah menghubungi pihak kepolisian.